Selasa dini hari 30 Mei, tiga orang remaja berboncengan satu sepeda motor.
Terekam kamera pengawas merampas sepeda motor pemilik warung makan.
Di Kompleks Perumahan Taman Kebalen, Babelan, Kabupaten Bekasi.
Pada Kamis 1 Juni, korban mengaku pelaku bersenjata celurit mengancam dirinya.
Ketika ia sedang memindahkan sayuran dari sepeda motor.
Ketiga pelaku diduga sudah mengintai korban yang baru pulang dari pasar.
Korban mengaku sudah melapor ke Mapolsek Babelan.
Aksi begal sepeda motor juga terekam CCTV pada Minggu pagi 2 Juli.
Di Kampung Cisalak, Sumur Batu, Bantar Gebang, Kota Bekasi.
Korban seorang ibu rumah tangga yang mengendari sepeda motor dipepet oleh dua pelaku.
Setelah mengancam korban dengan celurit,
Kedua pelaku membawa kabur sepeda motor korban.
Kejahatan begal yang juga jadi viral terjadi di Jalan MT Haryono, Desa Burangkeng,
Kecamatan Setu, Kabupaten Bekasi pada Jumat malam 23 Juni 2020.
Empat pelaku bersepeda motor memepet dan menendang korban hingga terjatuh.
Korban yang tidak berdaya karena diancam dengan senjata tajam.
Hanya bisa pasrah sepeda motornya dibawa kabur para pelaku.
Di titik inilah di Jalan MT Haryono, Kecamatan Setu, Bekasi,
Terjadi aksi pembegalan yang viral beberapa waktu lalu.
Di sini korban itu dipepet oleh dua sepeda motor.
Dan kemudian motor korban ditendang oleh salah satu pelaku.
Pada saat korban terjatuh, kemudian korban ditakut-takuti dengan golok.
Dan korban minta ampun dan relakan motor untuk diambil.
Dan memang aksi pembegalan tersebut
Untungnya itu terekam oleh kamera CCTV yang ada di sini.
Nah, informasi dari warga sekitar sini,
Di lokasi saya berdiri ini adalah sebuah pabrik di kawasan Desa Burangkeng.
Dan berkat kamera CCTV inilah aksi pembegalan itu bisa terekam.
Dan memang menurut informasi dari warga sekitar,
Beberapa waktu terakhir ini aksi pembegalan kerap terjadi di wilayah ini.
aksi pembegalan di desa burangkeng
Maraknya aksi begal di wilayah Desa Burangkeng meresahkan masyarakat desa.
Salah satunya Roni Wirahman, penjual es kelapa di pinggir jalan MT Haryono.
Roni mengaku dirinya juga nyaris menjadi korban kejahatan.
Saat itu, ia sempat didatangi sekelompok orang bersepeda motor pada dini hari dan meminta uang.
Saya juga kaget pas tidur.
Kita minta duit.
Aduh, tadi dari mana nih saya bilang.
Dia sendiri, tapi di belakang masih ada yang laki ngontrol.
Masih ada lagi belakang.
Yang satu itu ngebut.
Resah dengan maraknya aksi begal di wilayahnya.
Kepala Desa Burangkeng, Nemin bin Haji Sain, mengambil langkah ekstrim.
Ia menggelar sayembara berhadiah uang tunai 10 juta rupiah.
Bagi warga ataupun penegak hukum yang bisa meringkus pelaku begal di wilayah Desa Burangkeng.
Nemin menyebut pada bulan Juni ada 6 kejahatan begal terjadi di wilayah Desa Burangkeng.
Nemin mengaku uang hadiah 10 juta rupiah diambil dari dana operasional kepala desa.
Ia pun yakin sayembara tangkap begal tidak akan mendorong warga desa Burangkeng.
Untuk melakukan aksi main hakim sendiri.
Untuk menghindari hal itu, maka saya katakan.
Barang siapa yang bisa menangkap begal,
Kan? Saya kasih penghargaan 10 juta.
Artinya supaya itu ditangkap dalam keadaan hidup, bukan ditangkap dalam keadaan mati.
Untuk apa? Untuk pengembangan lebih lanjut.
Kita serahkan kepada
untuk apa untuk pengembangan lebih lanjut
Untuk pengembangan lebih lanjut.
untuk apa untuk pengembangan lebih lanjut

kelompok kelompok mana ini
Namun di sisi lain, kriminolog Leopold Sudaryono menilai.
Tanpa adanya sayembara tangkap begal.
Masyarakat yang kadung emosi dengan ulah begal.
Sudah bereaksi dengan cara mereka sendiri.
Seperti yang terekam kamera pengawas di Jalan Wahana Bakti, Kampung Siluman,
Desa Mangunjaya, Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi.

Warga menggagalkan upaya perampasan sepeda motor.
Milik suami istri pembeli warung pecelele.
Yang dilakukan tiga pelaku begal.
Beberapa orang warga melempar kursi ke arah pelaku.
Yang mengancam korban dengan celurit.
Kalah jumlah, para pelaku akhirnya melarikan diri.
Dan gagal menggasak motor incarannya.
Nasib naas pun menimpa seorang pria diduga pelaku begal.
Di Kampung Kedaung Keramat Mundu, Desa Mangunjaya.
Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi.
Ia tewas akibat dihajar warga setelah terpergok hendak merampas motor pengojek pada Minggu malam 18 Juni.
Leopold pun menyatakan, sayembara tangkap begal ini adalah bentuk sindiran dari kepala desa Burangkeng.
Kepada penegak hukum dan pemerintah daerah untuk lebih serius menangani kejahatan jalanan.
Masalahnya bukan pada soal sayembaranya.
Sayembara ini kan kemudian tidak harus dalam bentuk menangkap ya, tapi informasi, bentuk-bentuk lain.
Tapi masalahnya adalah main hakim sendiri dalam semua sistem masyarakat.
Itu adalah bentuk ketidakpercayaan atau frustasi masyarakat terhadap penegakan hukum.
Tetapi hingga saat ini, Kepolisian Resor Metro Bekasi belum bersedia memberi pernyataan perihal sayembara tangkap begal ini.
Adapun melalui akun media sosialnya,
Humas Polres Metro Bekasi mengunggah operasi kejahatan jalanan gabungan bersama TNI.
Satpol PP dan Ormas pada Minggu malam 9 Juli 2022.
Di terowongan tol Jalan Raya Burangkeng, Desa Burangkeng, Kabupaten Bekasi.
Lewat operasi ini, polisi berharap bisa memberikan rasa aman kepada masyarakat.
Lantas, apa yang dilakukan warga desa Burangkeng saat ini agar wilayahnya aman dari aksi begal?
Mereka kembali menggiatkan siskamling di sejumlah titik rawan kejahatan jalanan.
Salah satunya di kolong jalan tol Cimanggis Cibitung di Jalan Raya Burangkeng.
Selama 24 jam, 15 orang warga yang terbagi dalam beberapa shift bersiaga.
Warga yang meronda mengaku sejak aksi begal pada 23 Juni lalu jadi viral,
Polisi kembali rutin berpatroli di wilayah Desa Burangkeng.
Meski ronda kembali diaktifkan, Kepala Desa Burangkeng menegaskan.
Sayembara tangkap begal di wilayahnya tidak akan dibatalkan.